Pertanggal 18 November 2020, tercatat kasus kumulatif COVID-19 di Jawa Timur mencapai 57.237 orang.
Dengan kasus aktif sebanyak 2.268 orang.
Sementara untuk tingkat kesembuhan di Jatim selalu mengalami peningkatan.
Hingga kini tercatat sudah lebih dari 50 ribu orang yang sembuh dari COVID-19.
Meskipun demikian, masyarakat Jawa Timur tidak boleh abai dengan protokol kesehatan.
Apalagi Jawa Timur kembali muncul zona merah setelah satu bulan lebih menyandang status bebas zona merah.
Kabupaten Lumajang kembali menyandang status wilayah zona merah atau wilayah dengan resiko tinggi penyebaran COVID-19.
Akibat kenaikan kasus harian yang signifikan.
Terkait Lumajang. Jadi memang pasca liburan panjang ini memang kita khawatir ada beberapa daerah yang mungkin
Entah itu jadi tujuan wisata atau mungkin orang-orangnya dengan mobilitasnya tinggi itu mengalami kenaikan kasus.
Di Lumajang.
Ini memang kita sudah wanti-wanti karena sekitar 2 minggu yang lalu kita melihat adanya kenaikan yang istilahnya tidak seperti biasanya.
Biasanya kalau kenaikan itu 2 atau 3 kali lipat dari biasanya, itu biasanya zona itu akan menjadi merah.
Biasanya Lumajang itu dulu naiknya mungkin sekitar ya, 20, 30, sampai 40 kasus per minggu.
Kemarin naiknya sampai 100 lebih per minggu.
Terus kita lakukan tracing dan per kemarin tuh sekitar ada 100 kasus.
Yang ditemukan di Lumajang.
Menurut epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya, tingkat penyebaran COVID-19 di Jawa Timur masih dinamis dan belum stabil.
Kondisi penyebaran COVID-19 dapat dikatakan bisa dikendalikan jika semua daerah di kabupaten kota mampu menekan penyebaran kasus COVID.
Menurutnya, salah satu faktor penghambat adalah tingkat kesadaran masyarakat terhadap penerapan protokol kesehatan yang belum maksimal.
Khusus di Kabupaten Lumajang.
Top fakta dari hasil survei tim Satgas Pusat COVID-19 menyatakan tingkat kesadaran masyarakat untuk bermasker hanya 45,34%.
Dan kesadaran untuk menjaga jarak dan menghindari kerumunan masih 41%.
Persentase ini merupakan yang terendah di Jawa Timur.
Lumajang itu sebagian pengamat mengatakan bahwa tingkat kepatuhan di sana masih di bawah 50%, sekitar 45%.
Nah, artinya ini apa?
Artinya kepatuhan terhadap protokol kesehatan itu berkorelasi terhadap upaya pengendalian COVID di daerah tersebut.
Nah, tentunya memang kita tidak bisa berharap masyarakat begitu saja timbul kesadaran untuk patuh ya.
Tapi harus melalui upaya-upaya tegas gitu ya saya bilang.
Nah, kalau upayanya tidak tegas,
Otomatis masyarakatnya juga akan cenderung banyak yang abai.
Dari hasil tracing yang dilakukan tim Satgas COVID-19 Jatim,
Rata-rata penambahan kasus positif di Lumajang berasal dari klaster keluarga.
Hingga kini, Satgas COVID-19 Jatim berupaya menekan laju penyebaran COVID-19.
Dengan semakin menggiatkan operasi justisi dan tracing.